Namanya sirik tau nggak percaya tahayul, hah? Jadi lu dapat petunjuk karena kejar.

Gak apa-apa, Pak. Pak, Bapak aja masih sesak dadanya. Bernafas aja Bapak sulit. Panji takut Bapak kenapa-kenapa, Pak. Ya, Pak ya. Panji.
Pergi kuliah. Nggak usah mikir macam-macam. Pak. Pergi sana. Kamu Gita. Kamu baru sampai? Gimana keadaan Bapak, Bu? Kayaknya belum ada perubahan yang
Lebih baik. Ya sudah, Pak. Kalau gitu Panji berangkat ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, tolong jagain Bapak ya. Panji mau kampus dulu. Ya. Hati-hati ya. Ya. San, Wan tuh serius. Lu kenapa kagak percaya sama gue sih?
Kejadian itu sama banget sama apa.
Yang gue lihat, gue juga bingung.
Wah bener, astagfirullahaladzim. Eh bogel, itu namanya sirik tau nggak percaya tahayul, hah? Jadi lu dapat petunjuk karena
Menentukan hidup dan mati seseorang dan sekaligus saya.
Kalian ikut menolong korban kecelakaan tadi kan? Bener, Mas. Ini sekarang mau ke mana?
Kami lagi, Mas. Oh, mau bareng? Terima kasih banyak, Mas. Kita berlainan arah. Oh iya, bagaimana perkembangan Bapak tadi, Mas? Akhirnya.
Bisa ngeliat kalau dia bakalan dikeroyok sama penjahat-penjahat. Dia bakalan mati. Itu yang
Udah kalau gitu kami antar kamu sampai ke rumah. Oh, iya. Boleh, boleh. Mari, mari silakan. Hati-hati.